Dan puncak perayaan dua dekade Transmedia akan digelar malam ini di Trans Studio Cibubur.
Seperti apa persiapan di sana?
Kami bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diah Ayu Lestari.
Dia, selamat sore. Bagaimana kesiapan untuk menyambut puncak perayaan HUT ke-20 Transmedia?
Selamat siang, suasana yang sangat meriah sekali di Trans Studio Cibubur Indoor.
Dan sekarang jika dilihat di belakang sedang lagi ada prosesi gladi bersih dari penyanyi Bunga Citra Lestari.
Dan unik ya, untuk tahun ini tema HUT berjudul Dua Dekade Transmedia Bertransformasi dan Berkarya untuk Indonesia.
Yang artinya bahwa selama 20 tahun ini Transmedia sudah menyajikan berbagai macam program yang menarik untuk warga Indonesia.
Hari ini juga akan diisi dari rangkaian acara yang sangat menarik.
Dari artis-artis papan atas seperti Slank, Rosa, Zaskia Gotik, Judika, Raisa, Bunga Citra Lestari.
Dan juga untuk para pencinta Korean lovers, pencinta K-pop juga ada performance dari Super Junior yang akan menyanyikan 4 buah lagu secara virtual.
Dan tak hanya itu, untuk pencinta-pencinta program Trans TV tentunya ada special performance dari Brownies dan juga Lapor Pak.
Dan juga akan ada kolaborasi antar penyanyi.
Yang akan dilakukan nanti mulai acara di jam 18.
Yang akan live stream di Trans TV, Trans 7, Transvision, CNN TV Indonesia, CNBC, dan juga insertlive.com.
Memang kalau bisa dilihat di belakang saya masih banyak ada orang-orang yang lalu lalang.
Yaitu pengunjung dari Trans Studio Cibubur Indoor.
Namun mereka dipersilakan untuk menonton gladi bersih.
Namun nanti di sekitar jam 5.
Akan di clearing area di mana para penonton untuk acara HUT Transmedia ini hanya untuk dikhususkan 100 orang saja.
Dan tentunya para pendatang, para yang nanti akan nonton diharuskan, diwajibkan untuk melakukan tes swab.
Agar semua mengikuti protokol yang baik dan benar.
Baik, terima kasih Dia Ayu Lestari.
Kita akan lihat nanti, tentu sudah banyak yang tidak.
Sabar untuk menyaksikan perayaan puncak HUT ke-20 Transmedia.
Dia Ayu Lestari melaporkan langsung dari Trans Studio Cibubur.